Sejumlah remaja di Bekasi, Jawa Barat terlibat tawuran dengan menggunakan sarung.
Tawuran dua kelompok remaja ini terjadi usai sholat tarawih pada Senin malam.
Para pelaku perang sarung di Bekasi Utara tersebut umumnya masih berusia remaja.
Petugas Polsek Pondok Gede Kota Bekasi yang mendapatkan laporan viral perang sarung pada akun medsos Info Pondok Gede.
Selasa siang mendatangi lokasi.
Polisi kemudian mendata para pelaku perang sarung.
Karena masih berstatus pelajar, puluhan pelaku hanya diminta membuat surat perjanjian untuk tidak mengulangi perbuatannya.
Setelah kami temui RT, kami lakukan konfirmasi.
Ternyata tidak ditemukan adanya kriminal.
Yang ada hanya berupa anak-anak nongkrong yang disamperin oleh temennya.
Kemudian ada selisih paham.
Masih dari Bekasi, Jawa Barat.
Para remaja pelaku balap liar yang kerap meresahkan warga mengaku insyaf dan beralih menjadi pelaku balap lari.
Balap lari yang viral di media sosial ini digelar di Jalan Stadion Wibawa Mukti, Cikarang Timur, Bekasi.
Balap lari digelar usai para remaja mengikuti sholat tarawih.
Saya rasa ini menjadi satu kreativitas anak muda dan sangat positif.
Kemudian dilakukan pada saat yang lain menggunakan masa-masa sukacita bulan Ramadan ini dengan apa?
Tawuran, ada yang ini, pemuda di sini menggunakan waktu itu untuk kesempatan balap lari.
Maunya ada, mereka jadi Ramadan running, anak nongkrongan.
Polres Metro Bekasi bahkan berencana membentuk panitia untuk menggelar acara Running Ramadan.
Lomba balap lari diharapkan dapat mengalihkan para remaja yang memiliki hobi balap liar.
Tim Liputan CNN Indonesia.